Mona, Om Roy bener. Kita pulang yuk.
Yaudah kalau gitu saya permisi.
Kau bisa nerima Diego untuk jadi kakak adik.
Walaupun kalian beda ibu.
Kok kamu ada di sini?
Aku sengaja nungguin kamu di sini.
oh iya sekarang aku mau ke tempat tabidin city
Astagfirullahaladzim, aku sampai lupa ke sana.
Yaudah aku ikut ya.
Oh yaudah, kalau gitu kita jalan sekarang.
Jadi Raja sekarang sudah tahu kalau kamu itu adiknya Raja?
Mona yang cerita semuanya ke Raja.
Wah, kalau gitu Tante nyaranin supaya kamu hati-hati aja.
Raja pasti akan berusaha untuk mencelakakan kamu.
Raja pasti bukan orang yang senang tersaingi.
Dia tahu kau masih hidup.
Dia pasti nggak mau untuk berbagi harta yang sudah diberikan oleh orang tuanya ke kamu.
Tante tenang aja.
Yang bakal kehilangan semuanya.
kita coba masuk ke dalam aja ya
Kalian ngapain di sini?
Ray ngapain ke sini?
Saya sih pengen ketemu sama bidan.
Emang Om kenal?
Kalau saya sudah kenal lama sama Bidan.
Kebetulan dia seperti kerabat kami sendiri.
Dan saya sering bantu dia.
Kenapa bisa kebetulan ya?
Tante Andis kenal sama Bidan Siti.
Dan ternyata Om Roy juga kenal.
Rupanya yang dimaksud Bidan Siti kalau ada yang nyariin dia itu.
Kok bisa sih mereka nyariin?
Apa kepentingannya coba?
Saya meminta waktu untuk bicara sebentar.
Saya pengen nanya sesuatu.
Apa yang mau tanyakan sama saya? Saya nggak kenal kamu.
Mungkin ibu gak kenal saya.
Tapi mungkin ibu kenal bayi ini siapa.
saya selalu berbicara sama bidan siti
Jangan sampai Bidan Siti ngoceh dan kasih tahu siapa bayi itu.
Ibu pernah bantu saat mama saya melahirkan.
Saya tuh jadi bidan udah lama banget.
Jadi saya nggak ingat wajah bayi satu persatu.
Ingat-ingat lagi, Bu. Soalnya ini penting banget buat Mona.
Lagi pula kelihatannya foto ini udah lama.
Berarti kan kejadian udah lama banget.
Mungkin aja ibu ingat sama mama saya.
Serahkan bayi itu ke saya.
Benar, ini foto perempuan itu.
Jadi gimana, Bu? Ibu ingatkan sama mama saya?
Ibu pernah kan ketemu sama Tante Andis?
Kalian ini mau ngapain lagi sih?
Udahlah, udah. Kalian jangan ganggu lagi Bidan Siti, ya.
Kan Bidan Siti udah kasih tahu kalau kamu mau tahu tentang Tante Andis ya.
Kamu tanya sendiri sama orangnya lah.
Gini om masalahnya, kalau misalkan saya nanya mama, pasti mama bakal sedih.
Ya mendingan saya cari tahu sendiri.
Bayi ini sudah meninggal.
Kamu.
Kakak saya udah meninggal.
Maksudnya meninggal gimana karena sakit?
Bayi ini meninggal saat dilahirkan.
Aduh, bahaya ini sih.
Bu Bidan bisa-bisa keceplosan di depan Mona dan Dewa.
Mendingan aku usir aja mereka sebelum Bu Bidan membocorkan lebih banyak.
Udahlah, udahlah ya. Kalian jangan ganggu lagi Bu Siti.
Lebih baik kalian pergi dari sini.
Tapi om, saya kan belum selesai.
Belum selesai apanya lagi?
Kamu kan udah dikasih tahu tadi.
Sama bidan kalau bayi yang ada di foto itu sudah meninggal. Sekarang kamu mau tahu apa lagi?
Mona, Om Roy bener. Kita pulang yuk.
Ya udah kalau gitu saya permisi.
Tolong jangan sampai siapa pun tahu tentang masalah ini.
Kalau sampai Andis tahu soal Clara, bisa-bisa hidupku makin terancam.
Belum lagi Citra tahu, bisa habis aku.
Jadi, bayi Tante Andis meninggal waktu dilahirin.
Kasihan Tante Andis.
Pasti dia sedih banget.
tante andis aku mau pergi
Aku.
aku mau pergi
Kamu.

Maaf, aku cuma menghibur kamu.
Aku ngerti banget.
Karena ternyata kakakmu udah meninggal.
Tapi masih ada yang aku bingungin.
Sama Om Roy itu gak punya hubungan.
Padahal menurut aku mereka tuh punya hubungan.
Masih ada yang mereka sembunyiin.
Itu hanya perasaan kamu aja.
Padahal gak ada apa-apa.
Ya nggak tahu lah, Dewa.
Bantu aku untuk cari tahu.
Aku pasti akan bantu kamu.
Kamu emang teman yang terbaik.
Aku mau jenguk Raja.
Dan aku mau ngasih perhatian.
Supaya dia lupa sama yang namanya.
Putri, Mona, atau siapalah itu.
Namanya gak penting juga buat gue.
Kenapa kamu bunuh aku?